Heri Wirawan, terdakwa pemerkosa belasan santri, divonis hukuman mati oleh Pengadilan Tinggi Bandung.
Setelah mengabulkan banding dari jaksa penuntut umum pada 4 April hari ini.
Informasi kami lansir dari cnnindonesia.com.
Putusan hukuman mati dari Pengadilan Tinggi itu menganulir putusan Pengadilan Negeri Bandung.
Yang sebelumnya hanya menjatuhi hukuman seumur hidup.
Sebelumnya jaksa dari Kejati, Jawa Barat menuntut Herry Wirawan di Pengadilan Negeri Bandung.
Dengan hukuman mati karena melakukan pemerkosaan terhadap 13 santriwati.